Beralih ke dalam negeri, 70 tim akan bersaing menjadi yang terbaik di babak semifinal dan grand final.
Turnamen ini diikuti oleh lebih dari 12.000 pemain profesional dan amatir.
Yang berasal dari 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Menggelar babak kualifikasi sejak tanggal 4 Juli lalu.
Turnamen HIPMI PUBG Mobile Online Open telah memasuki babak semifinal dan final.
Dari 3.000 tim yang tampil di babak kualifikasi, 70 tim terbaik berhak lolos ke babak semifinal.
Memperebutkan total hadiah sekitar 350 juta rupiah, babak semifinal akan berlangsung pada tanggal 25 dan 26 Agustus.
Sementara babak grand final akan digelar pada tanggal 27 Agustus mendatang.
Turnamen yang berlangsung secara daring ini juga bertujuan untuk mencari bibit-bibit baru atlet e-sport Indonesia.
Persaingan juga dipastikan akan berlangsung ketat karena turnamen ini
Memperbolehkan pemain pro dan pemain amatir saling bertarung untuk menjadi yang terbaik.
4 bulan sejak dimulainya babak penyisihan.
Player amatir ini kadang-kadang pingin satu wadah atau satu turnamen dengan para idolanya gitu.
Tapi wadahnya itu kurang karena biasanya ya amatir ya di amatir.
Cuman ini sebagai tantangan baru, challenge baru buat mereka bahwa mereka bisa bersaing sama pro player gitu.
Walaupun mungkin nanti agak sulit atau bagaimana, tapi mereka kebanyakan senang.